O la bɛɛ.
Kamu dari mana?
Nyusul Kang Parman.
Ngapain nyusul? Kenapa nggak nunggu aja?
Yang tadi dibawa kabur?
Kok nggak tahu?
Emang nggak tahu.
Kang Parman harus tahu.
Kan tadi kaburnya pakai bajai Kang Parman.
Tadi dibawa sama yang bawa kabur.
Turun di jalan.
Di jalan mana?
Saya tahu jalannya, tapi nggak tahu namanya.
Nggak mau, capek.
Juleha mau nikah sama Hasan.
Itu bukan urusan saya.
Udah deh, kalau mau bunuh Leha tuh di sini aja, nggak usah jauh-jauh.
Siapa yang mau bunuh Leha?
Terus pisau ini buat apaan?
Buat ngancem doang.
Leha itu mau nikah sama Bang Hasan, tahu?
Iya, abang tahu.
Terus kalau tahu kenapa Leha dibawa kemari?
Tadi turunnya di sini.
Nggak tahu, saya nggak nanya mau ke mana.
Kagak lihat perginya ke mana?
Yang pergi dari sini saya duluan.
Ganti kendaraan kali.
Ah, tuh, berangkat deh.
Mau nyusul ke mana? Tadi dia turunnya di sini.
Penculik itu pasti bawa korbannya ke tempat sepi ya.
Di film-film biasanya kan gitu.
Bang, kalau calonnya dibawa pakai kendaraan yang lain,
Kita kagak tahu kendaraan yang mana, Bang.
Laporan orang hilang itu kudu nunggu 2 kali 24 jam.
Orang tua kita tuh gak setuju.
Yang kagak setuju itu bukan orang tua kita.
Loh, kok jalan lagi?
Ribet ya, Cak?
Makanya besok-besok pakai celana pendek kayak saya aja.
Lilis marah sama saya?
Kita balik ke tempat tadi aja.
Nah, siapa tahu kagak ke mana-mana.
Cuma di seputar-seputar situ.
Kita minggir dulu, Bang, ya.
Baru ntar balik arah.
Ya iyalah, masa langsung balik ntar nabrak.
Jangan main pisau, bahaya.
Jangan ngebentak gitu dong. Saya aja ngomongnya pelan.
Gak bisa.
Gua yang nyetop.
Jalan. Kenapa nggak naik mobil aja sih?
Jalan kan capek tau.
Udah lari duluan.
Istirahat dulu. Capek.
Kan udah ketangkep.
Tapi Julaiha harus dilepasin.
Ya udah, lepasin aja kainnya.
Nanti dia ikut lepas.
Ngajakin berantem ya?
Saya cinta damai.
Untung ada Supar.